Terima kasih buat untuk akhirnya.
Baru-baru ini panitia Festival Film Indonesia 2016.
Mengumumkan 21 nominasi yang dilombakan.
Dalam festival film paling bergengsi di Indonesia.
Sistem penjurian tahun ini masih serupa dengan cara penjurian tahun lalu.
Yang mengadaptasi sistem penjurian Academy Awards.
Pada saat mereka memberikan poin.
Masing-masing juri akan memilih 5 film yang dinilai layak menjadi nominee. Tapi
Itu juga memiliki urutan.
Urutan pertama poinnya 5, kedua 4.
Film biopik rupanya kembali berjaya di FFI kali ini.
Film Rudy Habibie yang menceritakan kehidupan masa muda.
Mantan Presiden B.J. Habibie ini.
Mendominasi dengan meraih 10 kategori.
Film tentang Ibunda Wakil Presiden Jusuf Kalla, Athirah,
Juga unggul dengan 10 nominasi.
Tapi saya tidak tahu apakah Rudi benar-benar mencintai saya. Reza Rahadian kembali meraih dua nominasi dalam kategori aktor terbaik.
Untuk perannya sebagai B.J. Habibie dalam film Rudy Habibie.
Dan sebagai bos eksentrik dalam film My Stupid Boss. Nama yang ngasih presentasi siapa itu?
Bersama Reza dalam kategori ini juga ada aktor senior Tio Pakusadewo.
Lewat perannya sebagai Eksil di film Surat dari Praha. Kalaupun ada.
Abimana dan Vino G. Bastian juga meraih nominasi aktor terbaik.
Keduanya dari film yang sama.
Di kategori pemeran utama wanita terbaik, PUBG di sini.
Didominasi oleh aktris senior Indonesia.
Ada Cut Mini lewat perannya sebagai Atirah dalam film berjudul sama.
Christine Hakim juga kembali menancapkan kukunya.
Lewat perannya di film Ibu Maafkan Aku.
Sha Ine Febriyanti juga masuk di kategori ini lewat perannya di film Night.
Atiqah Hasiholan yang berperan sebagai ibu penyandang disleksia.
Dalam film Wonderful Life juga masuk nominasi tahun ini.
Sementara aktris muda diwakili oleh Chelsea Islan lewat perannya di film Rudy Habibie.
Kategori film terbaik dalam Festival Film Indonesia tahun ini.
Ada Aisyah Biarkan Kami Bersaudara yang disutradarai oleh Herwin Novianto.
Ada juga film besutan Riri Riza, Atira.
Rudy Habibie garapan Hanung Bramantyo.
Salawaku karya sutradara Prita Gita Arya Negara.
Dan film besutan Angga Dwimas Sasongko, Surat dari Praha.
Malam puncak Festival Film Indonesia 2016.
Akan diselenggarakan di Teater Besar Taman Ismail Marzuki, Jakarta, 6 November mendatang. Ivan Ahdi.